Ya, para santriwan sekalian.
Waktu bermain kalian sudah habis kemarin ya.
Begitu pula para santriwati sama ya.
Jadi hari ini.
Waktunya kalian full untuk belajar.
Belajarnya apa sih, Ustadz?
Nah, belajarnya kalian bisa melukis pemandangan.
Sambil kalian lebih meyakini lagi tentang kebesaran Allah.
Melihat ciptaan Allah.
Kemudian pemandangan lah.
Kalau kalian mau ngelukis bisa ngelukis wajahnya Ustadz Musa.
Yang mulia dasantun ini.
Ini suatu anugerah juga dari Allah loh ini.
Allahu Akbar.
Jangan-jangan dia itu lagi nyari harta karun lagi.
Si Haikal sama Asun itu kan.
Lagi sholat subuh berjamaah sama ustadz ustadz.
Kalau kita kan.
Sholat berjamaah bertiga doang sholat subuhnya.
Kita kan sholatnya di kamar.
Petanya masih aman kan?
Udah aku gambar di badan Lukman.
Lukman, kamu dari mana aja sih?
Lama banget nyampenya.
Aku tuh abis mandi.
Lukman, kamu ngapain mandi sih?
Betahnya jadi hilang kan?
Aku harus nyari lagi petanya di kamar Haikal.
terima kasih ustadz
Terima kasih Ustadz.
Baik, assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Warahmatullahi wabarakatuh.
Santriwan dan santriwati yang Ustadz Musa banggakan.
Sebelumnya Ustadz akan memberikan pengumuman. Ya.
Ke manakah Trio Bemo?
Kok nggak kelihatan?
Mereka ambil peta aku lagi.
Ustadz, gimana kalau saya aja Pak Ustadz yang nyari terlebih
Mungkin dia masih tidur.
Iya Pak Ustadz, aku juga.
Kok boleh.
Teman Pak Ustadz itu ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati, hati-hati.
Waalaikumsalam. Gimana, sob? Ketemu?
Petanya sudah di tangan aku.
Sebentar lagi kita akan menguasai.
Itu mana, Mai?
Sungguh Sobri emang cerdas.
Yaudah ayo, keburu Haikal nanti datang.
Kalian udah ambil peta aku.
Petanya udah aku miliki.
Kerjaan cuma kabur doang.
Sekarang kita bisa menguasai.
Harta karun ini.
Apik tenan. Apik tenan.
Apik tenan.
Oh iya Kal, ada yang salah Kal.
Iya, kayaknya ada yang salah deh. Apa?
Iya kak, petanya.
Ah, beneran robek.
Kita orang bilang juga.
X-nya kan di Trio Bemo.
Harta karunnya berarti di Trio Bemo dong.
Aduh, terus gimana dong?
Sekarang kita siap-siap buat ngejar Bemo.
Ya, para santriwan sekalian.
Waktu bermain kalian sudah habis kemarin.
Begitu pula para santriwati sama ya.
Jadi hari ini.
Waktunya kalian full untuk belajar.
Belajarnya apa sih, Ustadz? Nah, belajar.
Kalian bisa melukis pemandangan.
Sambil kalian lebih meyakini lagi.
Tentang kebesaran Allah.
Melihat ciptaan Allah.
Berupa pantai, ya, gunung.
Kemudian pemandangan lah.
Atau saran nih, kalau kalian mau ngelukis.
Bisa ngelukis wajahnya Ustadz.
Musa yang mulia dasantun ini.
Ini suatu anugerah juga dari Allah loh ini.
Wajah yang tampan tiada tara.
Atau kalian bisa bikin kerajinan.
Lewat kerang mungkin.
Kalian bikin kerajinan, gelang dan lain sebagainya, kalung.
Atau mungkin kalian bisa mengarang cerita.
Ya tentang liburan kali ini.
Pokoknya bebas selama itu positif.
Dan meningkatkan kreativitas kalian.
Kalian boleh melakukan itu.
Silahkan mungkin untuk Ustazah Nuyuy.
Apabila mau ada yang ditambahkan.
Enggak, udah cukup.
Yang ditanya itu.
Ustazah Nuyuy bukan Ustadz Zaki.
Ane mewakili Ustazah Nurul emang salah.
Emang ada pasalnya, ada undang-undangnya, ada peraturannya.
Tapi kan Ustadz Zanuyuy masih punya mulut.
Ya, aneh juga punya mulut.
Ustadz Zaki, hentikan debatnya.
Daripada debat terus.
Lebih baik ustadz berdua.
Iya.
Sekaligus tolong Ustadz cari Ismail, Haikal sama Asun.
Mereka itu sejak tadi izin belum balik sampai sekarang.
Saya enggak, aneh. Sendiri.
Satu, dua, tiga. Duluan, duluan.
Harus mulai jalan dari.
Tapi kok startnya nggak ada ya?
Cuma setengah ya menurut Lukman.
Tuh, mana coba?
Gimana dong kita nyari harta karunnya?
Haikal, Asun sama Ismail udah ketemu belum? Waduh.
Belum tahu, Pak Ustadz.
Iya, saya juga bingung ya, saya nyari itu nggak ketemu.
Padahal saya nyari dari sini.
Ke sana, dari sana, sini.
Ustadz, aduh ya Allah.
Saya tuh bingung nyari mereka ke mana dan mereka tuh ngumpet di mana gitu.
Saya pikir mereka tuh ngumpet di Ngumpet di mana?
Di bawah sendok.
Di bawah sendok.
Nasi apa? Kok dia bawa sendok, Ustaz?
Saking sulitnya ketemu.
Pasti tempat terpencil. Ya paling enggak.
Terus gimana kalau.
Trio Bemo tuh si Sobri.
Aneh hampir mirip.
Ane punya kesamaan sama Ustadz Musa.
Ane udah cari dari kamar ke kamar, ya.
Dari bukit ke bukit yang ada di daerah sini.
Sampai dari pohon ke pohon ane cari.